Selasa sore, banjir bandang menerjang Kecamatan Sajira,
Seperti yang terekam kamera warga.
Banjir bandang cukup deras.
Membawa material pepohonan dan lumpur gunung.
Hingga membuat jembatan penghubung Desa Cikarang dan Desa Maraya terputus.
Jembatan ini sebelumnya pernah putus diterjang banjir pada tahun 2021 lalu.
Hingga kini belum ada laporan korban.
Namun masyarakat diminta untuk waspada.

Jadi waktu itu ada air yang cukup besar.
Kemudian jembatan yang awal itu hanyut.
Belum sempat diperbaiki.
Kemudian dibuat jembatan sementara oleh warga dan desa.
Yang hari ini juga hanyut kembali. Tapi tidak terisolir.
Uruk jembatan.
Banjir bandang juga menerjang Kecamatan Bayah.
Kabupaten Lebak, Banten pada Selasa sore.
Arus banjir membuat jembatan penghubung yang minggu kemarin.
Mengalami kerusakan dan sempat diperbaiki.
Warga yang tengah berada di sekitar lokasi.
Merekam saat sungai meluap membuat jembatan tidak mampu lagi bertahan.
Ribuan jiwa warga di Desa Baya Timur tidak bisa keluar.
Karena akses jembatan terputus.
Rombongan Bupati Lebak yang mengadakan pemantauan.
Ke lokasi, Selasa sore juga tertahan tidak bisa ke lokasi kejadian.
Karena akses jalan yang terputus.
Ini sudah mengeluarkan SK tanggap darurat bencana.
Ya, jadi ini insya Allah bisa berjalan 1 bulan ya.
Kita melihat situasi dan kondisi itu bisa.
Kemungkinan bisa diperpanjang.
Supaya kita bisa memudahkan dengan penetapan itu.
Bisa memudahkan menggunakan anggaran-anggaran BPT.
Ya, untuk penanganan-penanganan kedaruratan dan kebencanaan.
Di Kecamatan Kalukku, Kabupaten Mamuju, Selasa siang.
Rekaman video amatir menampilkan detik-detik kepanikan warga.
Saat sebuah rumah ternak hanyut terbawa arus sungai.
Luapan sungai turut mengenangi permukiman warga.
Dengan ketinggian air mencapai 1 meter.
Akses jalan Trans Sulawesi juga lumpuh.
Akibat terendam banjir dengan arus yang cukup deras.
Banjir luapan sungai terjadi akibat tingginya curah hujan.
Yang mengguyur daerah ini sepanjang hari.
Dikonfirmasi melalui sambungan telepon.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Mamuju,
Muhammad Taslim mengatakan telah mengerahkan tim ke lokasi.
Untuk membantu warga yang terdampak bencana banjir ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.